Bayar kontrakan kan?
Siapa yang mau nagih duit kontrakan?
Ada apa, Be?
Bentar lagi kan mau bulan puasa.
Mestinya yang muda yang minta maaf.
Datengin orang tua, Be.
Tidak sebaiknya kita masak aja tuh.
Masak apa, Pak?
Ya apa aja tuh.
Paling-paling juga bisa masak mie rebus sama telur ceplok.
Cukup apanya, Pak?
Masya Allah, Pak.
Masa sebulan puasa kita makannya nasi goreng, mie rebus, telur ceplok, nasi goreng, mie rebus, telur ceplok, nasi goreng, mie rebus, telur ceplok. Bosen atuh, Pak.
Nya, Tis.
Waalaikumsalam, Be.
Laki lu mana, Yun?
Ya dagang toh, Be.
Kan hari terakhir, Be.
Besok jualan kagak?
Tapi belum tahu, Be.
Katanya sih mau jualan malam.
Ada apa toh, Be?
Nyari-nyari Mas Indro.
Besok kan udah mau puasa.
Masya Allah, Be.
Harusnya kita yang muda.
Ini yang datangin Babe.
Ini malah Babeh maaf.
Apaan tuh, Pak Haji?
Ini buat jualan gua besok.
Dibantuin bini gua.
Wong kok tadi pagi.
Mau dijual besok.
Ya basi dong.
Siapa yang mau jual bilang besok?
Lah tadi Pak Ji bilang.
Buat bekal jualan gua besok.
Ya kan, Tok?
Iya, Pak Haji.
Saya juga dengar.
Ini gue bikin buat bagi-bagiin.
Biar lu pada nyobain.
Lo kalau gue yang gratis aja.
Di rumah ini tak ada yang kurang, Tis.
Kurang apanya, Pak?
Kalau perabotan bukan ada yang kurang, Pak.
Tapi banyak yang kurang.
Maksud Bapak bukan begitu, Entis.
Yang penting-penting saja tuh.
Satu aja buat di sini.
Kayak di rumah Babe.
Sama di rumah.
Jangan-jangan istri situ sekampung sama Tini.
Sekampung dari mana?
Mbak Surti kan?
Bukannya dari Semarang.
Saya lupa, Det.
Lu bukan lupa.
Tapi lo sok tau.
Kapan terakhir situ ke Jogja, Det?
Kemarin-kemarin gue dari sono.
Lewat Semarang juga dong.
Gue lewat jalur selatan.
Nggak lewat Pantura?
Gue naik bus.
Gue lewat Purwokerto, Magelang, Jogja.
Kenapa nggak naik pesawat aja, Det?
Situ naik pesawat kan mahal.
Gak ada ongkosnya.
Nah, itu lu tahu.
Bang, ojek dong.
Mau ke rumahnya Laras.
Saya titip salam ya buat Laras.
Ada-ada aja lu.
Beli sarung doang.
Pasti dari Tanah Abang.
Ajak ajak saya dong.
Beli sarung barunya di mana, Ji?
Di depan doang.
Bukan di Tanah Abang.
Oh, kirain di Tanah Abang.
Ke rumah Mbak Beji.
Rumah gua aja.
Bang, ojek.
Saya bukan tukang ojek, Mbak.
saya tukang ojeknya
Saya tukang ojeknya.
Saya tukang koran.
Kalau bukan tukang ojek, ngapain di sini?
Ah, udah, Mak.
Kebayoran Baru.
Saya buru-buru nih.
Pasti mah haji.
Tapi kagak murah juga.
Lu mau korma deh?
Kurma yang kemarin, Ji.
Iya, mau kagak?
Saya mah apa atuh Ji?
Kalau ditawarin, saya mau nggak pernah.
Sholat.
Laras.
kayak ine madri
Bentar.
Pur.
nih bang kasih ya
Dari warung Haji Sodik.
Enggak.
terus dari mana
dari warung haji sodik
Enggak, enggak.

Di warung si Ojek.
Nggak ngopi, nggak makan gorengan, terus ngapain, Mas Pur?
Makan kolak gratis dikasih sama Haji Sodik.
Ntar malam gue mau pakai.
Ya sarungnya masa kantong kreseknya.
Kormanya enak pisan, Ji.
Oh ya, tadi dapat.
Ini loh, cowoknya tuh yang jualan koran di pangkalan itu siapa sih namanya?